Kebijakan pemerintah Tiongkok mengisolasi kota Wuhan untuk mengantisipasi menyebarnya virus corona berimbas pada 12 mahasiswa Universitas Negeri Surabaya yang belajar di Central China Normal University atau CCNU.
Kedua belas mahasiswa ini terisolir di asrama tempat tinggal mereka dan aktivitasnya dibatasi.
Menyebarnya virus corona membuat Tiongkok memblokade akses di dua kota, yakni Wuhan dan Huanggang.
Sejumlah akses publik ditutup, aktivitas bandara, bus, taksi hingga supermarket berhenti.
Hal itu turut berimbas pada 12 orang mahasiswa Universitas Negeri Surabaya UNESA yang ada di Wuhan, Tiongkok.
Mereka merupakan penerima beasiswa yang sedang melanjutkan pendidikan di Central China Normal University Wuhan.
Dan saat ini mereka semua terisolasi di asrama tempat tinggalnya dan aktivitasnya dibatasi.
Melalui rilis yang dikirimkan Perhimpunan Mahasiswa Indonesia atau PPI Tiongkok cabang Wuhan kepada UNESA.
Disebutkan bahwa seluruh mahasiswa.
Tak ada yang terjangkit virus corona.
Untuk mencukupi kebutuhan makan para mahasiswa, pemerintah Tiongkok telah mencukupi logistik mereka.
Universitas Negeri Surabaya belum menentukan langkah apakah akan memperpanjang kerjasama dengan kampus di Wuhan.
Atau menarik mahasiswanya kembali ke Indonesia.
Kita memang diisolasi, tidak boleh keluar dari dormitori atau asrama.
Kemudian tidak boleh ke tempat-tempat umum di bandara, di stasiun memang tidak diperbolehkan.
Mereka ada di sebuah asrama yang menjadi tanggung jawab juga dari KBRI Beijing.
Kemudian mahasiswa UNESA juga menjadi tanggung jawab, artinya selalu berkomunikasi dengan PP.